Tahun depan pemerintah dinilai perlu mengambil kebijakan menaikkan harga BBM bersubsidi, tarif listrik, serta menjadwalkan ulang sejumlah proyek infrastruktur.
Tahun depan kita akan menyaksikan season terakhir dari serial Game of Thrones. Winter is coming. Tantangan terbesar perekonomian Indonesia di tahun 2019 masih berasal dari isu global, mulai dari normalisasi suku bunga acuan Amerika sebanyak 2-3 kali, perlambatan ekonomi di Tiongkok, prospek normalisasi moneter di zona Eropa, gesekan
Dagang antara Amerika dan Tiongkok. Saya yakin ceritanya akan berakhir dengan pesan moral bahwa konfrontasi dan perselisihan akan mengakibatkan penderitaan, bukan hanya bagi yang kalah, tapi juga bagi yang menang.
Pemerintah perlu merespon lewat kebijakan fiskal, moneter, dan perdagangan supaya daya tarik pasar keuangan domestik tetap terjaga.
Sebab tantangan global itu akan berdampak pada pergeseran ekuilibrium mata uang global.
Kita menjaga stabilitas dari sektor keuangan dan stabilitas dari ekonomi kita. Sehingga lama-lama mereka juga akan melihat bahwa ada sentimen yang positif.
Tapi tidak berarti bahwa kita kemudian mengatakan, oh pas lagi bagus kita ngaku, pas lagi nggak bagus nggak ngaku. Kita akan terus menjaga saja, karena ekonomi itu kan dinamis.
Itulah gambaran APBN tahun 2019.
Pertumbuhan ekonomi dipatok 5,3%, lebih tinggi dari perkiraan realisasi tahun 2018 5,1 sampai 5,2%.
Jika tahun depan suku bunga Amerika naik 2-3 kali dan posisi defisit transaksi berjalan belum membaik signifikan,
Maka Bank Indonesia diprediksi akan kembali menaikkan suku bunga acuannya ke arah 6,5% sampai 6,75%.
Nah, sehingga agenda kebijakannya harusnya adalah mengadres current account deficit.
Tapi kalau misalnya teman-teman bedah, karena kon defisit di Indonesia ini kan momoknya itu cuma dua, migas sama infrastruktur.
Migas, ya sesuaikan harga BBM.
Kalau infrastruktur ya reschedule aja secara temporer begitu kan.
Nah, ini sudah dilakukan proyek LRT yang katanya yang ke apa sudah mulai di reschedule kan.
Apakah itu cukup? Ya kita belum tahu. Ya.
Pemerintah dinilai perlu mengambil kebijakan menaikkan harga bahan bakar subsidi.
Tarif dasar listrik di tahun 2019.
Serta menjadwalkan ulang sejumlah proyek infrastruktur.
Namun tahun 2019, pemerintah meningkatkan anggaran infrastruktur 5 triliun rupiah menjadi 415 triliun rupiah.
Pentingnya infrastruktur ini.
Guna meningkatkan nilai produk Indonesia yang lebih kompetitif.
Karena biaya logistik yang terjangkau.
Tahun 2019 menjadi penentu.
Apakah pemerintah Joko Widodo akan berlanjut atau tidak.
Namun, siapa pun yang terpilih nanti,
Proyek infrastruktur ini perlu dilanjutkan.
Agar ekonomi Indonesia bisa bertumbuh.
Meski masih dibayangi bertambahnya utang negara.
Dengan banyak masalah perekonomian dunia.
Sudah cukup bagi kita untuk mengatakan bahwa.